Dan untuk mengelaborasi lebih lanjut, debat calon wakil presiden Amerika Serikat sudah bergabung bersama kami melalui sambungan Zoom.
Muhammad A.S. Hikam, Kaprodi Hubungan Internasional Presiden University. Selamat siang, Prof Hikam.
Prof Ikam, langsung saja, tadi kita sudah nonton debat Cawapres Amerika Serikat selama kurang lebih 90 menit.
Bagaimana kemudian melihat jalannya debat satu-satunya cawapres Amerika kalau kita bandingkan dengan debat perdana capres minggu lalu, Prof Ikam?
Ya, sebetulnya dari segi substansi tidak terlalu banyak berbeda.
Cuma dari segi penampilan jelas ini jauh lebih sopan.
Kurang ada semacam intrusi atau saling apa namanya tumpang tindih dalam omongan.
Jadi ada sopan santun. Mungkin karena belajar dari yang kemarin.
Tapi kalau soal substansi ya seperti biasa mereka mengcover masalah pandemi.
Ekonomi, kemudian peningkatan dalam soal job, dan kemudian masalah environment.
Itu sama saja yang dikhawatirkan.
Dan apa yang dikemukakan oleh baik Pence maupun Kamala Harris.
Ya, relatively standar dari masing-masing partai dan masing-masing kandidat.
Tidak ada banyak kejutan.
Yang kejutan ya cuma tadi itu bisa sopan.
Yang bisa lebih apa namanya presidensial gitu.
Oke, Prof, relatif standar meskipun tadi sopan menurut Prof Ikam.
Tapi kedua calon wakil presiden baik Kamala Harris ataupun Mike Pence.
Apakah mampu untuk memaparkan program-program kerja kedua paslon?
Karena kalau misalnya kita bandingkan minggu lalu itu terjadi debat kusir.
Tidak substantif, publik Amerika dan juga kita tidak paham apa sebetulnya program kerja yang sedang ditawarkan.
Kalau hari ini bagaimana kita melihat?
Mereka bisa memaparkan.
Program kerja atau malah lebih banyak saling mengkritisi dan menyerang kinerja masing-masing, Prof Ikam?
Mengkritisi dan menyerang itu kan memang harus karena.
Tetapi saya kira Pence bisa menunjukkan apa yang sedang dikerjakan.
Dan akan dicoba untuk ditawarkan kepada publik Amerika.
Sementara Kamala Harris juga mempunyai program-program.
Walaupun juga dikritisi, tapi dia bisa menunjukkan ini loh.
Kalau Biden dari saya.
Menjadi presiden dan wakil presiden.
Dan dia juga mengajukan hal atau program yang mungkin akan dijadikan semacam kritik oleh Republikan.
Yaitu fokusnya kepada climate change.
Walaupun ini juga merupakan satu hal yang masih agak diperdebatkan juga.
Walaupun di kalangan Demokrat.
Misalnya Joe Biden sendiri tidak terang-terangan akan membela Green New Deal, tapi.
Tidaknya Kamala Harris pernah ikut menandatangani.
Dan barangkali nanti di dalam proses bisa juga dia mewarnai kebijakan atau kebijakan dari Amerika.
Presiden Joe Biden kalau jadi adalah soal climate change.
Nah, kemudian tentu saja fans akan selalu menunjukkan bagaimana.
Donald Trump dan pemerintahannya sekarang ini.
Menganggap berhasil di dalam meningkatkan ekonomi.
Di dalam menghandle apa namanya migrant gelap.
Dan kemudian juga masih juga mengklaim bahwa mereka bisa mengatasi pandemi.
Walaupun faktanya berbalik total.
Yang ini kemudian menjadi bagian yang paling banyak dikritisi oleh publik.
Tadi Prof Ikam sudah memaparkan sedikit sebetulnya apa yang disampaikan program-program.
Kerja oleh kedua calon wakil presiden.
Tapi kalau kita breakdown lagi tadi ada 9 topik sebetulnya yang dibahas dalam waktu 90 menit.
Kita waktunya nggak cukup, Prof, kalau misalnya bahas 9 topik itu.
Ada tiga topik sebetulnya yang sangat menarik tadi yang menjadi perdebatan soal penanganan pandemi COVID-19.
Dan juga angka kematian pasien COVID di Amerika Serikat yang jauh lebih tinggi jika dibandingkan dengan negara-negara lain. Tadi.
Kita ke pandemi terlebih dahulu.
Kamala Harris tadi menyebut ini adalah kegagalan, the greatest failure of administration.
Kegagalan pemerintahan Trump dalam menangani pandemi karena tidak transparan.
Membuka informasi sejak Januari dan juga Februari.
Tapi tadi pada saat ditanya apa program yang akan dilakukan oleh pemerintahan Biden dan juga Kamala.
Kalau terpilih pada Januari besok untuk menangani pandemi.
Tadi Kamala Harris memaparkan mereka akan meningkatkan kontak tracing dan juga menggratiskan vaksin.
Sementara kemudian Mike Pence saat mendengar jawaban dari Kamala Harris.
Itu langsung menuding bahwa ini programnya copycat saja.
Programnya hanya mengcopy apa yang sudah Presiden Trump dan juga Mike Pence lakukan selama ini untuk menangani pandemi.
Dan tadi kita lihat bahwa berbeda sekali kalau dibandingkan dengan debat pertama.
Mike Pence tadi tampak berusaha untuk mengambil simpati publik ya, Prof.
Dengan mengatakan bahwa rakyat Amerika selalu di hati saya dan juga Presiden Trump.
Prof Ikam melihatnya ini tadi soal penanganan pandemi dan juga angka kematian?
Saya kira posisinya Wakil Presiden Pence ini memang sangat sulit sekarang.
Karena walaupun retorika yang mencoba mengambil hati rakyat Amerika.
Tapi faktanya saja, semua orang Amerika bahkan seluruh dunia tahu bahwa hari ini Donald Trump masih dalam kondisi.
Dan jumlah warga Amerika yang meninggal gara-gara COVID-19 itu memang luar biasa. 200.
Ribu lebih, 225 lebih victim itu luar biasa.
Dan kemudian kalau Pence mengatakan bahwa itu copycat atau peniruan.
Enggak juga, karena apa yang dilakukan Donald Trump saat ini.
Itu it is too little dan too late.
Sementara Joe Biden tidak.
Memang programnya itu adalah kalau di Indonesia namanya 3M itu ya.
Akan di sana 3T.
Itu ya. Jadi itu memang sudah menjadi garisnya mereka. Justru kalau
Fans akan menggunakan itu sebagai punchline atau alat untuk menuding bahwa itu kompeten.
Itu nanti malah bisa backfire.
Ya, seharusnya dia tidak begitu.
Kamala Harris saya kira dalam ronde yang berkaitan dengan pandemi itu.
More or less minimum dia bisa menguasai forum.
Tapi maksimum dia memang bisa menunjukkan beda antara dia kalau dia menjadi penguasa di Amerika dengan yang sekarang.
Nah, itu akan sangat penting karena salah satu persoalan yang dihadapi oleh Trump dan Pence.
Adalah memang neglecting atau mengabaikan persoalan ini sejak awal dan sampai sekarang juga masih belum bisa membuat atau mengendalikan masalah virus COVID-19 ini.
Nanti kita akan lanjutkan.
Masih soal topik penanganan pandemi di Amerika Serikat dan juga topik ekonomi dan juga peran wakil presiden dalam penanganan pandemi ataupun pemerintahan Amerika Serikat.
Kita akan jeda terlebih dahulu.
Dialog akan kami lanjutkan usai pariwara berikut ini.
Dan itu tadi penjelasan dari kedua calon wakil presiden Amerika Serikat.
Baik Kamala Harris dan juga Mike Pence terkait dengan topik foreign policy.
Hubungan antara Amerika Serikat dengan Tiongkok ini seperti apa?
Apakah kemudian merupakan teman, kompetitor atau advisor?
Tadi clear sekali kita dengar Prof Ikam, kita akan lanjutkan bahwa tadi Mike Pence mengatakan menyalahkan.
Tiongkok sebagai penyebab dari pandemi COVID-19 di Amerika Serikat dan Presiden Trump is not happy.
Presiden Trump tidak happy dengan apa yang sudah disebabkan oleh Tiongkok kepada Amerika Serikat.
Sementara tadi dari Kamala Harris menuding bahwa kebijakan Trump dan juga Pence yang membuat perang dagang dengan Tiongkok ini menyebabkan ratusan ribu warga Amerika Serikat kehilangan pekerjaannya di sana.
Bagaimana Anda melihat penjelasan kedua cawapres ini soal hubungan
Amerika Serikat dengan Tiongkok, Prof Ikam? Ya, pertama-tama ya Mbak ya. Di dalam politik Amerika, terutama menjelang pemilu, yang paling penting itu masalah dalam negeri. Apalagi
Ini masalah-masalah yang terkait dengan masalah ekonomi.
Jadi taktik yang dipakai oleh Pence untuk menggunakan apa yang disebut dengan blame game, menyalahkan China.
Dengan policy untuk trade war.
Dan lain-lain itu tidak akan punya resonansi dibanding dengan yang dikatakan Kamala Harris bahwa Donald Trump itu sudah tahu bahwa pandemi ini sudah ada sejak bulan Januari atau malah sebelumnya. Ini.
Luar biasa.
Dan kemudian terbukti juga kalau Anda membaca tulisannya bukunya si Woodward ini, Rage.
Ini jelas sekali dan dibaca oleh banyak sekali orang Amerika pada saat.
Bagaimana Donald Trump itu sudah tahu bahayanya apa namanya virus COVID-19 dan lain sebagainya.
Dan dia memang sengaja untuk tidak mendiskus masalah ini. Oke.
Nah, itu akhirnya menciptakan jumlah korban yang luar biasa.
Kemudian dengan blame game itu malah akhirnya mengganggu ekonomi di Amerika yang sebetulnya punya hubungan yang cukup baik dengan luar negeri.
Terutama juga dengan China dalam pengertian memberikan job atau pekerjaan dan lain sebagainya.
Jadi menurut saya taktik debat yang digunakan oleh Pence, dan memang ini yang suka juga digunakan oleh Donald Trump, yaitu blaming China itu. Menurut saya ini fatal bagi debat ini.
Karena tadi saya katakan bahwa di Amerika.
Itu yang namanya kepentingan publik di dalam negeri.
itu jauh lebih banyak
itu jauh lebih banyak
itu jauh lebih penting
Dan lebih menyentuh daripada bicara mengenai policy negeri itu ke luar negeri.
Kecuali kalau di dalam polisi luar negeri itu Amerika sedang menang.
Misalnya bisa menembak siapa namanya Bin Laden atau bisa mengalahkan Saddam Hussein, itu membuat bangga.
Tapi dalam kasus ini, trade war antara Amerika dan China itu belum jelas siapa yang menang.
Bahkan banyak analis yang mengatakan kita nggak ada masalah dengan.
Nah, kalau ini dipakai juga untuk
Bebas dan kemudian bisa dikapitalisasi sendiri oleh kamar.
Harris bahwa itu sebabnya Donald Trump sudah tahu bahwa itu adalah virus yang berbahaya. Yang kedua, memblame game atau menggunakan permainan menyalahkan.
Nah, ini pada akhirnya ekonomi yang penting buat orang Amerika menjadi sangat terganggu.
Dari foreign policy sebetulnya ini sangat berkaitan dengan kebijakan ekonomi, pemulihan ekonomi di Amerika Serikat.
Bahwa tadi juga Wapres Mike Pence mengatakan bahwa Joe Biden adalah cheerleader atau pemandu sorak dari Tiongkok.
Karena tadi dipaparkan oleh Mike Pence pada saat menjawab soal topik ekonomi, kebijakan ekonomi yang akan dilakukan oleh pemerintahan dari Biden.
Dan juga Kamala akan membuat Amerika Serikat terjebak kembali berkongsi dagang dengan Tiongkok dengan menaikkan pajak.
itu salah satu hal
Itu salah satu yang dikhawatirkan.
Sementara tadi Kamala juga mengatakan bahwa itu tidak benar begitu.
Apakah memang seperti itu ya, Prof Ikam?
Jika kemudian Biden dan juga Kamala memenangkan pertarungan ini, kemudian akan membuat hubungan dagang antara Amerika Serikat dan juga Tiongkok itu akan kembali membaik begitu, Prof?
Sebetulnya dua negara besar ini sekarang ini dalam bekerja saling memerlukan.
Bukan antagonistik seperti perang dunia dulu itu dengan Soviet atau dengan Rusia.
Sekarang ini mau diakui atau tidak, yang namanya RRT itu adalah the second most powerful di dalam ekonomi di dunia dan bahkan di militer.
Jadi tidak bisa lagi siapa pun yang berkuasa tidak mungkin kemudian menjadikan China atau RRT ini sebagai lawan.
Kalau kemudian Joe Biden dituduh akan menjadikan China sebagai partner dagang dan lain sebagainya, itu sesuatu hal yang biasa dan diterima oleh banyak masyarakat Amerika.
Tapi kebijakan ekonomi dari Presiden Trump dan juga Mike Pence yang terlalu memproteksi perekonomian di Amerika Serikat, apakah kemudian itu akan kembali dilanjutkan?
Atau itu hanya janji-janji kampanye saja sebetulnya, Prof Ikam?
Faktanya sekarang kan tidak begitu.
Mereka juga harus melakukan hubungan yang baik dengan misalnya Meksiko, Kanada, China, dan lain sebagainya.
Bahkan kalau kita ikuti perkembangan terakhir dengan Iran pun.
Amerika Serikat mulai agak sedikit melunak dan mengajak supaya Iran ini bergabung lagi.
Walaupun masih di Jadi
Trump mau menggunakan isolasionis policy ini juga merugikan Amerika sendiri.
Karena realitas dunia ini makin menjadi sesuatu yang memerlukan cooperation daripada antagonisme.
Oke, kita beralih ke topik lainnya.
Kalau soal ekonomi dan juga penanganan pandemi.
Tadi sudah kita bahas dengan sangat rigid.
Karena memang itu pertarungannya tadi debatnya di situ ya, Prof Ikam.
Tapi ada yang menarik bahwa tadi moderator Susan Page menanyakan soal peran wapres, peran wakil presiden.
Dan juga keterbukaan informasi publik.
Karena tadi moderator menanyakan seberapa penting dan juga seberapa.
Vital sebetulnya pemilih ataupun voters di Amerika Serikat mengetahui soal medical records dari calon presidennya.
Baik Donald Trump dan juga Joe Biden.
Tadi dijawab oleh Kamala Harris bahwa voters di Amerika Serikat itu sangat penting untuk bisa mengetahui medical records dari capresnya.
Dan bukan hanya medical records, tapi tax report juga penting.
Dan tadi dibalas sebetulnya oleh Mike Pence tidak mau menjawab secara rigid soal keterbukaan informasi publik.
Dan meminta Kamala Harris berhenti untuk memainkan secara politik penanganan pandemi ataupun isu pandemi COVID-19 ini di dalam kampanye.
Bagaimana Anda melihatnya soal ini?
Ya, karena itu ada dua titik yang paling lemah. Misalnya saja kalau Anda bicara tentang disclosing atau mengemukakan pajak ya.
misalnya saja kalau anda bicara tentang disposing atau menemukakan pajak

Dengan adanya.

Bahwa kita harus mendiskusi situasi keuangan dari calon presiden dan lain sebagainya itu ya memang.
Memang itu sesuatu hal yang harus di dalam politik Amerika.
Nah, kalau Pence malah melarang berbicara itu.
Itu publik Amerika akan bisa mencurigai bahwa ada sesuatu yang disimpan.
Ada istilahnya itu yang disebut apa namanya.
Skeleton in the closet.
Ada tengkorak di dalam kloset mereka yang disembunyikan.
Dalam hal ini lagi-lagi Kamala Harris yang sudah berpengalaman di dalam posisinya sebagai seorang jaksa.
Itu dengan mudah.
Makanya dia santai banget, ketawa-ketawa gitu.
Pence karena dia jebak dengan pertanyaan itu.
Akhirnya malah mendiskus bahwa ada sesuatu yang tidak bisa dijelaskan dan dia nggak bisa untuk menjawab.
Itu masalah pajak dan masalah kesehatan dari Donald Trump. Itu.
Sangat sangat devastating.
Oke, artinya itu adalah dua titik lemah dari Trump administration dan juga Pence administration soal isu keterbukaan publik ya, Prof Ikam.
dan cara pence itu untuk menjawab itu
Suspense itu untuk menjawab itu kelihatan.
Dia sangat under control oleh Donald Trump.
Dia tidak punya kebebasan untuk ekspresi karena sudah dibatasi dengan hal-hal yang memang agak konfidensial buat Donald Trump. Itu.
Soal pajak.
Panjang dan sekarang dalam kondisi yang tidak sehat. Itu.
Kan no no di dalam dunianya Donald Trump.
Oke, dalam kondisi.
Si siapa namanya,
dia sudah terbuka
Bebaskan.
Ini untuk dijalankannya.
Santai, senyum-senyum.
Dan lain sebagainya.
Oke, dalam kondisi tidak sehat Donald Trump dan juga tersandra masalah pajak.
Tapi secara general kita melihat sebetulnya seberapa signifikan debat calon wakil presiden ini bagi kedua paslon.
Karena ini merupakan debat satu-satunya bagi kedua cawapres untuk bisa memaparkan programnya, kemudian membela apa yang sudah disampaikan oleh para capresnya.
Seberapa signifikan sebetulnya, Prof Ikam?
Dalam.
seberapa signifikan sebetulnya prof vickam
Debat politik presidensial ya.
Wakil presiden tidak punya signifikansi apa-apa untuk meningkatkan apa namanya elektorat atau apa namanya voting dari suara dari.
Mereka sudah lebih cenderung melihat bahwa.
Tapi dalam kondisi sekarang ini, fans memang mempunyai tugas untuk menjadi.
Semacam wakil dari.

Dalam kondisi seperti ini. Nah, bagi Kamal.
Harris ini kesempatan ini lebih dipakai untuk menunjukkan siapa dia.
Backgroundnya dia yang belum banyak dikenal.

karena kalau dia akan menjadi role play dia akan menjadi role play
apa namanya dari Partai Demokrat.
Kan gagal dia. Nah sekarang ini dia.
Betul-betul mencari kesempatan yang bagus, menunjukkan bahwa dia innocent.
Role. Dan kalau dia akan menjadi wapres, itu sudah more than enough, more than ready. Nah, kalau fans kan nggak perlu diperkenalkan. Jadi lagi-lagi Tamara mendapat sesuatu yang ya semacam panggung lah, Mbak. Ya.
Oke, artinya debat cawapres ini tidak banyak memberikan keuntungan elektoral bagi kedua paslon.
Tapi kita tunggu nanti Prof Ikam dua debat capres mendatang minggu depan dan juga minggu depannya lagi.
Apakah bisa mengubah konstelasi elektoral?

Ini kalau kita lihat di polls ataupun di survei di Amerika Serikat untuk popular vote.
Ini masih unggul pasangan dari Joe Biden dan juga Kamala Harris.
Sementara pasangan petahana yakni Donald Trump dan juga Mike Pence masih tertinggal.
Kita masih tunggu nanti apakah dua debat untuk capres bisa mengubah keadaan ataupun konstelasi.
Kita belum tahu apa yang akan menjadi pilihan dari warga Amerika Serikat.
Terima kasih sekali Profesor Muhammad A.S. Hikam.
Kaprodi Hubungan Internasional dari President University atas waktunya kepada CNN Indonesia News Hour siang hari ini.